Bisa jadi. Mudah-mudahan bentuk bantuannya bukan pinjaman uang.
Ya udah, coba aja kamu hubungi lagi Kang Cecep.
Minta bantuan dia aja.
Dia bakalan mau gitu.
Saya setiap hari harus ngirim kecimpring.
Atau nagih hasil penjualan ke toko-toko.
Terus saya juga harus standby.
Jaga-jaga kalau ada tugas lain dari Kang Mus.
Siapa tahu bisa.
Saya ada perlu.
Bisa ketemu aja, Kang.
Biar saya enak jelasinnya.
Saya lagi sibuk.
Saya save dulu aja nomor baru kamu.
Nanti kalau waktunya memungkinkan.
Kang Cecep lagi sibuk.
Tapi kalau nanti waktunya memungkinkan.
Dia mau telepon saya.
Bos, saya disuruh Kang Darman berunding sama bos.
Berunding gimana enaknya cara penyelesaian masalah tanggung jawab bos ke Kang Darman.
Aku berangkat kerja dulu ya.
Katanya mau ketemu.
Mau ketemu, Jang. Kan barusan udah saya bilang.
Maksud saya, mau ketemu itu mau apa?
Keperluannya apa? Maksud dan tujuannya apa?
Mau minta bantuan.
Dia bilang mau dijelasin kalau nanti ketemu.
Jangan-jangan dia minta bantuan kamu buat.
Beresin masalah dia sama Sylvia.
Mudah mudahan bentuk bantuannya bukan pinjaman uang.
Kang Mus belum datang.
Biasanya ke sini kan?
Iya, ditunggu aja.
Kamu yang bikin?
Nyuruh Sukanta atau Cemumun.
Minta bikinin juga buat saya.
Saya juga atuh, Cep.
Kamu di mana?
Ada Ujang sama Cecep.
Maksud saya bukan itu.
Iya, saya sendiri.
Kenapa nggak ngajak saya?
Kamu jahat. Kenapa?
Si tua manja.
Marah gara-gara.
Nggak saya ajak.
ujang sama cecep
maksud saya bukan itu
Thank you.
si tua manja marah

jadi aku udahacing quran
Thank you.

Kang Mus biasanya datang jam berapa?
Biasanya mah jam segini udah sampai.
Nggak tahu belum berangkat atau udah berangkat.
Atau mampir dulu?
Daripada saya nanam sayuran yang tekniknya belum paham.
Terus penjualannya juga nggak ngerti.
Saya kepikiran buat nanam singkong aja.
Nanti penjualannya ke sini.
Itu yang mau saya omongin ke Kang Mus.
Selamat pagi menjelang siang.
Selamat pagi menjelang siang.
Apakah teknik terkini yang sudah saya ajarkan pada kalian kemarin sudah langsung kalian praktekkan?
Kemarin satu, hari ini dua, tiga, atau lebih.

Sudah, terima kasih.